Ada apa, Pak Jaka?
Ini musola perlu dana berapa?
Kalau perlu 2 kali lipat.
Biar sekalian tuh.
Yang nggak perlu direnovasi.
Duitnya buat belanja.
Biar saya aja.
Dasar orang susah.
Dasar orang kaya baru.
Baru kayak seupil ada sombong lu.
Lu kali yang bangkrut, bukan gua.
Udah cukup ya.
Gue kasih pelajaran kalian.
Sekarang kalian ngerti kan?
Biar kalian tambah semangat.
Oke, Kang Jaka.
Saya memesan tabung gas.
Biji bisa Kang Jaka?
Tolong ini alamatnya Kang Jaka diantar.
Transfer ke rekening biasa ya.
Nanti saya transfer, Kang, ya.
Nih, ada tugas nih.
Cepet kerjain, semangat, semangat.
Ternyata gampang cari duit.
Kenapa nggak dari dulu coba?
Ini, Bu, titip ya buat anak yatim.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Semoga rezeki Ibu bertambah.
Menjadi berkah ya, Bu.
Kamu kalau mau nyumbang itu ke masjid.
Biar semua orang tahu.
Ngapain kayak ibu-ibu kayak gini?
Ini ibu-ibu penipu.
Pergi, pergi, pergi.
Permisi ya, Bu.
Aida, dengerin ya. Kamu ini apa-apaan? Hah?
Mereka itu ya, jangan dikasih hati.
Kalau mau uang ya kerja, bukan pakai sumbangan kayak begini, ngemis-ngemis kayak gini.
Kamu kok berubah gini sih, Kang?
Enggak, aku gak berubah.
Sekarang kita sholat berjamaah di masjid. Ambil sajadah.
Ya udah, aku bawa mukena dulu.
Eh, Mas Jaka, tumben nih sholat berjamaah.
Iya. Mumpung lagi sempet.
Jangan pulang dulu. Ada pengumuman.
Udah ikutin aja, ayo masuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah kita berkumpul di tempat musolah yang mulia ini.
Sedikit ingin saya bicarakan berhubungan musola kita banyak kerusakan.
Mungkin ada dari warga kalian semuanya.
Ada sedikit dana atau uang disisihkan untuk di jalan Allah Ta'ala.
Dan barang siapa orang yang menyumbang sedikit atau banyaknya dia ikhlas.
Semoga amal ibadahnya diterima oleh Allah Ta'ala.
Tapi Pak Ustadz, kita nyumbang berapa nih?
Itu nyumbang berapa ya, Bu ya?
Bentar ya Bu, saya mau lihat sisa belanja dulu.
Uang belanja saya aja masih kurang, Pak Ustadz.
Ya berapa aja, nggak masalah.
Ya, ada apa, Pak Jaka?
Ini musola perlu dana berapa?
Saya bakalan kasih, kalau perlu 2 kali lipat.
Biar sekalian tuh yang nggak perlu direnovasi, renovasi sekalian.
Yang lain duitnya buat belanja.
Belanja beras, sembako, minyak.
Biar saya aja.
Hebat ya, Kang Jaka.
Mau nyumbang musola banyak banget, keren ya.
Baru kayak begitu aja udah sombong.
Tahu gak ibu-ibu, dulu tuh sering ngutang di warung saya, lama lagi bayarnya.
Oh, maklum, OKB. Orang kaya baru.
Ya, kita pulang. Ya udah, Bu, pulang yuk.
Orang susah bisanya syirik aja.
Biar semua orang tahu nih.
Kita yang andil bangun musola.
Tapi tetap aja nggak boleh sombong gitu, Kang.
Kamu nih apa-apaan sih?
Jadi mereka tuh harus tahu kalau sekarang kita kaya raya.
Kalau perlu rumah kita, kita bangun lagi kayak istana.
Biar mereka semua nih pada ngiri sama kita.
Kalau kamu mau nyumbang ke masjid ya udah yang ikhlas, jangan malah ria kayak gini.
Bawel banget.
Ya Allah, kebakaran.
Itu kiosnya Bu Siti kan?
Nggak usah, nggak usah.
Dia itu udah menghina kita.
Nah, sekarang kena azab.
Biar rasa, syukurin.

Bu Siti yang sabar ya. Bu.

Layanin. Nggak perlu.
Kang. Ida, inget.
Beras aja nggak dikasih sama dia.
Cuman ratusan ribu ditagihnya.
Udah kayak punya utang triliunan aja.
Sekarang kena aja.
Ya Allah, Kang Jaka.
Kasihan kan Bu Siti lagi susah.
Lah emang kenyataan.
Waktu itu pernah gue bilang sama lo.
Lo bakalan lebih miskin dari gua kemarin.
Nah, sekarang kenyataan kan.
Baru kaya dikit aja udah sombong.
Ntar lo yang ketula lo.
Mana ada sih doa orang susah dikabul.
Kalau berdoa pasti dikabul.
Mira, kamu cepat tidur ya, sayang.
Kamu tuh nggak boleh bersikap kayak gitu tadi sama Bu Siti.
Kasihan dia lagi kena musibah.
Kamu kok jadi marah sama Akang sih? Hah?
Kamu itu terlalu baik sama Siti.
Siti itu udah ngehina kamu.
Apa sih tapi apa? Hah?
Kita susah, mereka tuh gak ada yang peduli sama kita.
Jadi ngapain sekarang kita peduli sama mereka?
Ya Allah, Kang.
Kita nggak boleh balas jahatnya orang sama jahat juga.
Apa bedanya kita sama mereka?
Ya Allah. Kang.
ya allah kang
Farida.
Iya.
Aja nampar.
Kamu, biar kamu sadar.
Sampai jumpa lagi.